Belum ada kepastian mengenai penyebab sakitnya seorang pelajar di Demak, Jawa Tengah setelah diimunisasi campak dan rubella.
Menurut Ketua Kelompok Kerja Kejadian Ikutan Pasca Imunisasi setempat, Niken pernah mengalami sakit mirip dengan yang dialaminya sekarang.
Selama sakit lebih dari sepekan, Niken Angelia sudah dirawat di dua rumah sakit.
Yakni Rumah Sakit Islam Nahdlatul Ulama dan Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Demak.
Karena kondisi pelajar SMP berusia 13 tahun ini belum membaik, Sabtu lalu ia dipindah lagi ke Rumah Sakit Karya di Semarang.
Kesehatan Niken menurun setelah mengikuti imunisasi campak rubella di sekolahnya, SMP Negeri 4 Demak pada 2 Agustus lalu.
Dr. Dini Pratiwi dari Komite Medis RSUD Kabupaten Demak yang juga ketua kelompok kerja kejadian ikutan pasca imunisasi.
Mengatakan Niken belum mampu berdiri dan kedua kakinya terasa nyeri jika digerakkan.
Menurut Rini, kondisi Niken bukan disebabkan vaksin.
Niken mempunyai riwayat penyakit yang mirip dengan kondisinya sekarang.
Masyarakat tidak perlu menjadi resah, keluarga orang tua tidak perlu menjadi resah bahwa. Ya.
Oh, ternyata vaksin ini mempunyai efek samping yang berat, tidak usah. Tetap mengimunisasikan anaknya.
Kejadian ini memang masuk dalam kejadian ikutan pasca imunisasi yang harus kami laporkan.
Jadi setiap kejadian setelah imunisasi kami laporkan. Hanya apakah ada hubungan sebab akibat atau tidak?
Ini yang saya maksud.
Pada penderita ini nampaknya memang suatu coincidence atau kebetulan terjadi bersamaan.
Kementerian Kesehatan dan Komisi Nasional Kejadian Ikutan Pasca Imunisasi menyatakan
Sakitnya Niken Angelia setelah mengikuti imunisasi bukan disebabkan vaksin campak dan rubella.
Niken kini dirawat di Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang.
Teman-teman sekalian, media.
Dalam keterangan pers di Kementerian Kesehatan.
di kementerian kesehatan selasa pagi
Komisi Nasional Kejadian Ikutan Pasca Imunisasi atau KIPI menyatakan sudah menyelidiki.
Kasus sakitnya seorang pelajar SMP di Demak, Jawa Tengah setelah mengikuti imunisasi di sekolah.
Selama 2 hari, KIPI mengumpulkan data dan riwayat kesehatan pelajar bernama Niken Angelia tersebut.
Hasil pemeriksaan sementara menunjukkan belum ditemukan hubungan sebab akibat.
Antara kelumpuhan yang terjadi dengan vaksin yang diberikan.

kipi menunjukkan bahwa di demak

Bukti yang ada sampai hari ini tidak bisa membuktikan hubungan langsung dari suntikan MR terhadap kejadian yang diderita sama anak ini.
Di literatur disebutkan, tapi bukti yang kita kumpulkan sampai saat ini untuk menyatakan ini pasti dari MR.
Sampai saat ini kita belum bisa, belum dapat.
Berdasarkan temuan KIPI, sebelum diimunisasi,
Niken telah mengalami kelainan fisik pada kaki dan mata.
Sebelum disuntik juga memang dia kaki kanannya lebih kecil dari pincang, kemudian.
Maaf ya, ini bukan ini apa matanya apa strabismus tuh kalau bahasa Indonesianya juling.
Jadi tentunya yang di list kepustakaan itu kan list pada anak sehat ya.
Tapi kalau anak yang dengan ada bakat atau ada kelainan.
Atau ada riwayat di keluarga, perjalanan penyakitnya agak berbeda gitu ya.
Dan untuk membuktikan itu nggak gampang, nggak bisa sehari instan terus langsung kita buat statement.
Sementara itu, Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Muhammad Subuh menyampaikan,
Anak yang akan diimunisasi memang perlu dipastikan dalam kondisi sehat.
Jadi kalau saya membawa anak saya imunisasi.
Saya pastikan pertama kali anak saya tidak demam, tidak lagi batuk flu.

Ini sebenarnya pemeriksaan dasar sekali yang dilakukan.
Komnas KIPI dan Kemenkes akan melakukan pemeriksaan lanjutan terhadap Niken.
Hasil pemeriksaan final ditargetkan dapat diketahui pada akhir bulan ini.
Nadia Laras, Jakarta.